Ayo buat Anda yang memilih untuk di rumah aja hari ini bukan berarti tidak berolahraga ya.
Benar, banyak cara yang bisa kita lakukan nih.
Seperti yang dilakukan oleh sejumlah artis berikut ini.
Yang tetap berolahraga dengan gerakan sederhana dan bisa dilakukan di mana aja.
Di ruang tamu bisa, depan TV bisa, di teras bisa, ya di mana Anda di dapur bahkan juga bisa.
Betul, nggak ada alasan. Kita lihat gerakannya ya.
Yuk, kita workout at home. Salam ayo olahraga.
Oke, salam olahraga guys, peace out.
Di rumah saja bukan berarti tidak berolahraga ya. Ayo kita workout at home. Salam, ayo olahraga.
Ada beragam gerakan sederhana yang bisa dilakukan saat di rumah saja.
Seperti gerakan forward lunges,
Serta gerakan squat yang.
Dapat memperkuat otot paha dan pantat.
Atau bisa mencoba spider push up untuk melatih otot lengan, punggung, dan kaki.
Tricep dip bisa juga menjadi pilihan jika Anda ingin memperkuat otot bagian lengan.
Gimana? Anda tertarik mencoba?
Tuh, yang penting adalah niat.
Karena tadi yang kita udah omongin tuh bisa dilakukan di mana saja, kapan saja.
Bahkan sekarang pun kita bisa.
Nah, di studio pun kita bisa dengan beberapa gerakan-gerakan yang sederhana yang bisa kita praktekkan.
Kita mau ngasih contoh ya bahwa kita sebenarnya di studio juga nggak mager ya.
Kita tetap bisa berolahraga.
Kita akan coba praktek gerakan-gerakannya.
Karena saya pakai heels, jadi saya copot dulu dong heelsnya.
Nggak usah copot sepatu lah ya, begini aja ya.
Ini tuh lebih ke safety untuk gerakan-gerakannya. Gerakan-gerakannya.
Selanjutnya kita mau mulai dari mana pemanasan?
Kita pemanasan dulu. Nah, kita ngikutin dulu nih.
Ini bisa dilakukan berapa? 5 menitan kali ya kalau pemanasan.

lima sampai sepuluh menit
Tuh penting banget.
Karena buat bikin ototnya jadi relax ya.
Betul, supaya juga kalau misalnya ada gerakan-gerakan yang cukup berat gitu ya, nggak bikin ada cedera.
Apalagi untuk yang baru olahraga lagi gitu ya, pemanasan tuh penting banget.
Ya, kalau kita cukup seginilah, kalau sampai 10 menit habis dong.
Nah, selanjutnya nih, ini lebih menantang.
Iya kan, makanya badannya harus enteng.
Ini kalau lompat-lompat sih takutnya ntar ini ya.
Ini gampang banget, pemirsa.
Tekuk lututnya.
Yang satu kakinya ke depan.
Yang belakang ikutin aja.
Ini dilakukan selama berapa menit ya? 3 menit.
Ya cukup lah.
Cukup lah ya.
Dua set lah, dua set biasanya kan 2 kali 8 nih.
Hah, oke. Saya juga mau kalah dong dari Prilly.
Kuat dulu, tendang.
Kuat lagi, tendang.
Wah, ini gampang banget nih, ibu-ibu ayo bangun.
Bapak-bapaknya juga nih, jangan cuma nonton aja.
Wes luar biasa loh ya.
Berasa instruktur senam gak sih?
Selanjutnya squat nih.
Squatnya jangan sampai salah ya, jadi kayak mau duduk gitu loh pemirsa.
Ini membentuk otot paha ya.
Yes, otot paha, terus bagian bokong.
Biar seksi bohongnya ya.
Buat para ibu-ibu nih, penting nih.
Itu tadi udah berapa gerakan ya? Kalau utamanya tiga.
Udah tiga, tiga ini.
Ini agak berat sebenarnya.
Tuh, melatih kekuatan otot paha, betis.
Jantung yang memompa darah dengan cepat. Wah.
Minimal 2 set ya, satu set kan 1 kali 8 tuh.
Dua set ya, 2 kali 8.
Oke, kameranya udah lihat.
Cukup, cukup, cukup kan?
Hari segini biasanya ada pendinginan kan ya?
Pendinginannya ya jangan lupa bener.
Pendinginan lagi. Kalau tadi kalau pendinginan itu lebih ke stretching gitu.
Supaya otot-otot yang tadi udah bekerja bisa relax lagi gitu.
Benar, dan apa namanya, jantung tuh mompanya jadi bisa lebih pelan lagi.
Kebiasaan nih di rumah aja duduk-duduk doang nonton TV.
Eh, makan yuk.
Habis olahraga jadi lapar. Ini sebenarnya sih nggak boleh ditiru ya pemirsa ya.